Dinas Sumber Daya Air atau SDA DKI Jakarta telah dua kali mengeringkan Rawalindung yang
Merupakan waduk alami karena lokasinya yang berada di tengah permukiman penduduk. Pengeringan.
Rawalindung dilakukan menggunakan pompa mobile karena ketiadaan alat pompa di waduk seluas 1,5
Hektare yang mampu menampung air hingga 21.000 meter kubik. Air yang disedot dari Rawalindung akan masuk
Langsung ke saluran penghubung atau PHB Kali Pesanggrahan. Sementara itu, proses pengeringan
Waduk di Setiabudi Timur dilakukan menggunakan 6 pompa permanen yang dipasang di waduk karena
Fungsinya selain sebagai waduk pengendali banjir, juga sebagai penyedia air baku. Pengeringan waduk.
Menjadi inovasi Suku Dinas Sumber Daya Air Jakarta Selatan untuk mengantisipasi banjir yang kerap.
Terjadi saat musim penghujan tiba. Pengeringan akan dilakukan di 19.
Waduk yang terdapat di Jakarta Selatan. Tujuannya dari pengeringan waduk ini, ketika terjadi hujan,
Ada tampungan untuk menampung air hujan lokal. Itu tujuan kita, sehingga air di hilir waduk itu.
Bisa bekerja normal, artinya belum kebebanan air hujan secara menyeluruh. Pengeringan.
Bertujuan agar waduk bisa menampung lebih banyak air saat hujan turun.
Mengingat sebanyak 19 waduk di Jakarta Selatan tersebut memiliki daya tampung hingga 866 ribu.
Meter kubik. Diharapkan dengan dikosongkan maka bisa meminimalisir kemungkinan terjadinya luapan.
Banjir dari waduk saat hujan lokal mengguyur ibu kota. DKI Jakarta memiliki 76 buah waduk.
Dengan luas total mencapai 502 hektar. Sejauh ini proses pengeringan waduk baru dilakukan pada waduk.
waduk di jakarta selatan seluas delapan hektare di jakarta selatan dan di jakarta selatan juga memiliki
Hektare. Sementara suku dinas SDA di wilayah Jakarta lainnya menerapkan penanganan berbeda.
Dalam upaya pencegahan banjir, salah satunya dengan pengerukan lumpur pada waduk. Di tempat itu kita.
Buat waduk, jadi bikin baru waduknya untuk mengalirkan air ke dalam waduk baru.
Kemudian nanti dipompa untuk dialirkan ke sungai. Karena memang kontur tanahnya cekung, lalu ada.
Perumahan sudah terlanjur ada, solusinya kita buatkan waduk itu di Jakarta Barat kita lakukan. Proses.
Pengeringan waduk dilakukan menggunakan dua pompa mobile milik Sudin SDA Jakarta Selatan yang
Berkekuatan 400 dan 200 meter kubik per detik. Dibutuhkan waktu 2 hingga 3 hari untuk mengeringkan satu.
Waduk tergantung luasan waduk dan volume air yang tertampung. Sufiani Tanjung, Fikri Adin, Jakarta.